Terima kasih Anda masih menyaksikan Kompas Siang, Saudara.
Isu pembentukan kabinet pemerintahan Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka.
Mulai mencuat, bahkan Presiden Jokowi disebut-sebut.
Akan memiliki peran yang signifikan.
Diunggah Prabowo dalam akun Instagram miliknya.
Usai pertemuan, Cawapres Gibran mengungkap banyak hal yang dibahas.
Salah satunya soal kabinet dan partai politik di koalisi.
Soal pertemuan kemarin sama Pak Prabowo, Mas.
Mungkin ada pembicaraan terkait partai yang masuk koalisi. Ya.
Mencuatnya isu pembentukan kabinet pemerintahan Prabowo Subianto, Gibran Rakabuming Raka.
Diiringi dengan kabar adanya campur tangan dari Presiden Jokowi.
Hal itu membuat istana buka suara soal potensi.
Dalam pembentukan kabinet pemerintahan Prabowo Gibran.
Membantah Presiden Jokowi terlibat dalam pembentukan kabinet mendatang.
Presiden Jokowi fokus bekerja menuntaskan agenda pemerintahan.
Dan pembangunan sampai akhir masa jabatan 20 Oktober.
Tak hanya istana yang menyangkal soal keterlibatan Presiden Jokowi.
Dalam pembentukan kabinet pemerintahan Prabowo Gibran.
Ketua Relawan Projokowi Projo, Budi Arie Setiadi,
Juga menyangkal Presiden mengajukan nama-nama menteri.
Untuk Kabinet Prabowo Gibran.
Budi mengklaim mengusulkan nama boleh saja dilakukan.
Asal tidak menitipkan nama.
Menkominfo itu meminta publik menunggu hingga pelantikan presiden.
Dan Wakil Presiden pada 20 Oktober 2000.
Ia menekankan, isu Presiden Jokowi mengusulkan nama-nama menteri adalah gosip.
Menurutnya, Prabowo masih membuka kemungkinan bergabungnya partai.
Berarti sama sekali nggak ada tim gitu, Pak? Iya.
Orang transisi gimana, orang dari dalam begini semua. Tapi.
Tapi kalau rekomendasi nama-nama mungkin.
Bang, maju menteri lagi, Bang. Kalian usulin semua juga boleh.
Kalau ini juga Rekomendasi lah ya Pak. Kalau usul semua.
Masih waktunya masih cukup lah, 7 bulan lagi.
Sebelumnya, dua petinggi TKN Prabowo Gibran menyebut
Presiden Jokowi mengusulkan sejumlah nama loyalis.
Untuk mengisi kursi menteri di pemerintahan Prabowo Gibran.
Yakni nama Pratikno dan Bahlil Lahadalia.
Bahkan Presiden Jokowi pun juga mengusulkan nama.
Yang akan menjabat menjadi petinggi Polri dan Kejaksaan Agung.